Inilah Bolot, sapi kurban Presiden Joko Widodo yang dibeli dari seorang peternak di Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Bolot ini bukan sapi biasa. Beratnya 1008 kg dengan panjang 2 meter dan tinggi 1 meter 54 cm.
Sapi jenis simental ini dibeli presiden seharga 87 juta rupiah.
Rencananya sapi presiden ini akan dikurbankan di salah satu desa di Kabupaten Polewali Mandar.
Nah, kalau yang ini adalah sapi yang masuk kategori sapi kurban untuk Presiden Joko Widodo.
Yang berada di peternakan sapi Desa.
Jambu Dipa Cisarua, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Tim Dinas Kesehatan Pangan dan Peternakan Pemprov Jabar telah memeriksa kesehatan sapi dan dinyatakan layak kurban.
Salah satunya yang akan dinominasikan, ya ini salah satunya.
Nah, itu yang kami rencanakan.
Tapi kami juga sebagai peternak.
Kami juga sudah merasa bangga.